Peserta lomba tembak antar Angkatan Darat negara-negara ASEAN membawa 9 trofi, 31 medali emas, 10 perak, dan 10 perunggu.
Kontingen yang berjumlah 62 personel berhasil meraih prestasi juara umum setelah memperebutkan 3 trofi di kelas materi senapan.
Dua trofi di kelas karaben, dua trofi di pistol putra dan senapan otomatis, serta satu trofi di pistol putri.
Ajang yang digelar sejak 14 November lalu ini diikuti 10 negara ASEAN, di antaranya Indonesia, Thailand, Filipina, Singapura, Malaysia, Vietnam, Myanmar, Laos, Brunei, dan juga Timor Leste.
Kami bersyukur kami kembali tanah air dengan mengharumkan nama bangsa Indonesia. Ini prestasi yang luar biasa menurut kami karena dengan 9 trofi ini keempat trofi yang 9 dan ini rekor di emasnya 31 emas. Sebelumnya 9 trofi pernah jadi yaitu pada tahun 2006, 2011, 2014 dan sekarang 2017. Untuk prestasi yang luar biasa menurut saya.